Puluhan pemuda yang sedang menongkrong di Waduk Long Storage Kalimati, Kabupaten.
Mojokerto terlibat tawuran pada Minggu petang. Tak hanya melanggar prokes karena berkerumun, pemuda
Ini juga saling pukul. Akibat tawuran, seorang pemuda terluka di bagian kepala. Meski hanya
Sesaat tawuran membuat para pedagang dan warga sekitar panik. Menurut warga di area waduk, tawuran
Dipicu aksi bising sepeda motor milik para pemuda yang sedang berkumpul. Hampir setiap minggu sore.
Kawasan Waduk Longstoret Kalimati dipenuhi para pemuda dan remaja. Puluhan anggota kepolisian
Polres Mojokerto kemudian datang ke lokasi untuk mengamankan situasi. Namun para pemuda
Yang terlibat tawuran telah lebih dahulu pergi meninggalkan waduk. Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.